Ya, hari ini jam 2 ntar ini ya, 5 menit lagi, itu akan dilakukan pemeriksaan lanjutan semalam.
Karena semalam baru bagian identitas saja.
Hari ini masuk kepada pokok perkara.
Sejauh mana tentunya dalam BAP itu sejauh mana perbuatan hukum yang dilakukan oleh Ibu RS ini ya.
yang disangkakan pasal apa sih pak
Kan Undang-Undang ITE ya, pasal 28 junto pasal 45 ayat 2 ya.
Bukan 14 dan 15 tahun 46 soal pembuatan 14 masuk juga, 14.
empat belas masuk juga
Ada komunikasi dengan Ibu RS sebelumnya, bagaimana pembelaan dari Ibu RS sendiri, versi beliau ke Bapak?
Versinya bahwa sebenarnya persoalan ini itu dia sampaikan kepada pihak keluarganya.
Cuma sebatas konsumsi pihak keluarga aja.
Tapi ternyata memanjang begini dan menjadi bias kan.
Tapi pada prinsipnya Ibu RS itu niatannya juga tidak ada.
Dan saya perlu tegaskan bahwa di dalam hal ini, persoalan ini itu tidak ada kaitan sama persoalan-persoalan politik.
Sama sekali tidak ada persoalan politik.
Tapi benar Ibu yang menyebarkan pertama kali?
Menyebarkan, ya kalau menyampaikan.

Saran undang-undang ITE nggak ada saran undang-undang ITE.
Dia gunakan di mana?
Kalau begitu dia sampaikan kepada pihak keluarganya, saya pikirkan secara langsung.
Tapi motif apa yang ia lakukan?
Karena dia sampaikan juga kepada Pak Prabowo dan Pak Fadli Zon.
Ya kalau disampaikan kan dia bercerita ya.
Kawan-kawan juga kan lihatlah di media.
Apa yang dia sampaikan, dia juga bercerita.
Dan hal itu juga dia sebagai merasa bersalah, dia juga sudah melakukan permohonan maaf.
Kan seperti itu.
Menurut Bapak harusnya Pak Prabowo sama Pak Amin yang harusnya diperiksa begitu, bukan?
Saya nggak mau berspekulasi ke situ.
Artinya kami sebagai tim penasihat hukum ini hanya menilai.
Dan melakukan pembelaan sejauh mana Ibu RS ini melakukan itu.
Soal nomor rekening yang sama dengan nomor rekening yang ia kumpulkan.
Kalau itu saya belum bisa jawab hari ini.
Nanti setelah dilakukan BAP, apakah itu dicuatkan atau dipertanyakan oleh penyidik?
Ya nanti saya akan jawab.
Pokoknya kita akan terbuka kok.
Kami selaku kuasa hukum di sini ya.
Benar-benar akan terbuka dalam persoalan.
Keluarga udah ada yang jenguk, Bang?
Keluarga dari semalam ada anaknya.
Siapa, Bang? Anaknya siapa?
Belum, belum.
Belum, belum, belum.
Karena tadi juga saya mencoba untuk bertemu sama beliau.
Namun beliau masih dalam kondisi yang istirahat ya.
Ya, mungkin setelah ini mungkin sudah bisa dia bangun.
Dilanjutkan lagi BAP-nya.
Abang ditunjuk langsung oleh Ibu RS atau di
Kami ini secara pribadi ya.
Kami secara pribadi.
Ada rencana melakukan penangguhan penahanan?
Ya itu kan formal ya permohonan.
Kalau dilakukan penahanan pasti kita akan mohonkan itu.
Karena kami menilai juga bahwa Ibu RS ini sangat korporatif kok.
Kemudian usianya sudah sangat lanjut.
Mau ke mana sih dia?
Artinya jika benar dilakukan penahanan, abang segera.
Kami akan selalu.
Pak, berarti dugaan untuk Ibu Ratna itu melarikan diri itu kalau menurut Abang?
Itu nggak ada yang melarikan diri.
Itu sudah jauh-jauh hari kok.
Sudah ada visanya.
Gimana mau melarikan diri?
Kalau pada waktu itu diperiksa kenapa tidak hadir, Pak?
Katanya sudah ada pemanggilan pemeriksaan.
Sekarang kan begini.
Kemarin itu dilakukan pemanggilan sebagai saksi.
Pemanggilan sebagai saksi.
Namun pemanggilan itu dia akan hadir di tanggal 8.
Kapan tanggal 8 itu?
Ya hari Senin dong.
Sudah ada surat yang menyatakan akan meminta penundaan pemeriksaan gitu ya?
Hari ini kami akan meminta seharusnya.
Kalau tidak dilakukan penangkapan.
Pan itu.
Tapi kenapa tidak sebelum berangkat atau kenapa tidak menginformasikan?
Keterkaitan masalah waktu sangat mendadak karena yang pertama begini, saya perlu jelaskan.
Bahwa kemarin itu sudah ada surat panggilan sebagai saksi.
Sorenya, Ibu RS ini memperoleh lagi SPDP.
Tapi dia juga ya menganggap bahwa hal ini biasa saja.
Menghadapi persoalan hukum dengan secara hukum juga, secara prosedur.
Ya, makanya dia menyampaikan ke kami, dia akan berangkat dulu.
Nanti kami akan minta mengundurkan waktu.
Mengundurkan waktu beberapa hari kemudian dalam waktu yang ditentukan itu.

terima kasih bapak
terima kasih bapak
terima kasih bapak
Kuasa hukumnya belum sih, Pak?
Kalau begitu berarti dari pihak kuasa hukum sudah ada komunikasi dengan penyidik bahwa minta ditunda gitu secara lisan?
Dari si pengantar surat itu kami sudah sampaikan.
Namun si pengantar surat itu mengatakan bahwa majukan aja permohonannya langsung.
Ya kami lagi siapin permohonan, siapin.
Ya, semalam itu gerak sangat cepat sekali ya.
Cepat sekali, jadi ya sudah lah seperti ini kondisinya.
Cerita yang berkembang di luar, keberangkatan Ibu ke Chili kabarnya berkaitan dengan SPDP itu. Jadi.
Oh, nggak ada itu.
Gimana sekarang ini kita bukan antar daerah loh.
Ya kan, artinya persiapan untuk berangkat ke luar negeri itu sudah ready visa dan sebagainya.
Itu kan semua sudah siap.
Bagaimana mungkin hari ini tiba SPDP, kemudian hari ini dia langsung berangkat juga, kan nggak mungkin.
Bebas visa, Bang.
Kalau Chili kan bebas visa, jadi nggak perlu pakai ready visa dong.
Ya, artinya begini.
Artinya pada prinsipnya perlu saya sampaikan bahwa dia berangkat ke Chili itu karena undangan.
Itu karena undangan.
Itu karena undangan gitu loh.
Bang mau nanya Bang, ini kan kata polisi kan kasus Bu Ratna ini kan berdasarkan laporan.
Abang tahu nggak itu laporan dari siapa?
Ya, laporan kalau yang kami melihat kemarin ada beberapa pihak lah ya.
Ada beberapa pihak.
Ya mungkin bisa dikonfirmasi kepada pihak kepolisian lah kalau untuk menjawab hal itu.
Pak, cerita yang dibangun oleh Ibu Ratna ini sangat meyakinkan begitu Pak konstruksinya.
Cerita yang dibangun oleh Bu Ratna ini sangat meyakinkan konstruksi yang dibangun ya Pak.
Apakah itu memang ia sengaja melakukan itu?
Enggak ada kesengajaan.
Nggak ada kesengajaan.
Makanya saya bilang dari awal bahwa ini hanya konsumsi keluarga.
Tapi menjadi bias seperti ini ya sudah kita akan hadapi secara hukum saja.
Menjadi bias karena ada yang memanfaatkan, Pak, maksudnya Bapak?
Enggak, bukan memanfaatkan.
Saya nggak mau berspekulasi di situ karena saya katakan bahwa persoalan ini nggak ada persoalan politiknya.
Tapi kan akhirnya ibu akhirnya menjadi tersangka gara-gara ada yang menyampaikan soal perihal itu.
Lebih kepada pokok perkara, mungkin nanti setelah inilah.
Sudah ada komunikasi dengan tim pemenangan dari Prabowo Sandi, Pak?
Oh, kami nggak ada kaitan sama urusan pemenangan Prabowo Sandi ataupun lawyer-lawyer, kami nggak ada kaitan.